Debat yang semalam sukses digelar menjadi catatan sejarah.
Karena menjadi satu-satunya debat yang mengadu visi misi serta gagasan.
Antar kedua calon wakil presiden.
Nah, setelah ini debat selanjutnya kembali menghadirkan debat kedua pasangan capres.
Ya, dan seperti biasa debat semalam juga menyisakan sejumlah topik.
Yang ramai diperbincangkan di media sosial.
Dimulai dengan pemaparan visi misi dari kedua cawapres.
Warganet kemudian ramai membicarakan Ibu Liz.
Sosok yang diangkat oleh Sandiaga Uno.
Ibu Lis disebut Sandi menjadi pasien yang biaya pengobatannya tidak ditanggung oleh BPJS.
Pada kesehatan saya teringat kisah Ibu Lis di Sragen.
Di mana pengobatannya harus di stop karena BPJS tidak lagi mengcover.
Beberapa kali disebut Sandiaga dalam debat, warganet pun bereaksi.
Mulai dari yang penasaran hingga meme yang mengundang tawa.
Ibu Liz bahkan langsung menjadi salah satu kunci terpopuler.
Di sepanjang debat Minggu malam.
Kreativitas netizen berlanjut hingga ada yang membuat akun bernama Ibu Lis.
Dan mencuit bahwa ia tak kenal dengan Sandiaga.
Namun ada juga netizen yang serius menanggapi kebohongan Ibu Liz.
Dengan mengunggah bukti video perbincangan Ibu Liz dengan Sandiaga.
Dalam video terlihat Ibu Lis memang mengadukan nasib pengobatannya yang tak ditanggung BPJS.
Tak hanya ucapan Sandiaga tentang Ibu Liz.
Pernyataan Cawapres Ma'ruf Amin juga menjadi sorotan warganet.
Dalam debat semalam, Ma'ruf Amin melontarkan kalimat 10 Years Challenge.
Yang belum lama ini menjadi tagar populer di media sosial. Selain itu juga sekali lagi ini dalam rangka.
Sontak, warganet pun bereaksi dengan cuitan dan unggahan yang menggelitik.
Mulai dari terkejut hingga mengapresiasi pernyataan Ma'ruf.
Istilah 10 Years Challenge lekat dengan tantangan yang populer di kalangan netizen.
Yang membandingkan foto mereka saat ini dan 10 tahun yang lalu.
Tak tanggung-tanggung, Ma'ruf menyebut istilah 10 Years Challenge sebanyak tiga kali dalam debat Minggu malam.
Warganet pun membuat unggahan terkait seringnya Ma'ruf menyebut istilah tersebut.
Selain topik kesehatan, kedua cawapres menghadirkan solusi mengatasi masalah pengangguran.
Riset dan teknologi, serta kebudayaan.

Kemudian juga ada masa 10 Years Challenge. Nah, sampai pagi ini apa yang paling mendominasi sih, Mbak? Nah, sebenarnya kita melihat bahwa pertarungan wacana di kalangan netizen itu luar biasa gitu.
Jadi semalam itu ada satu apa namanya kekagetan gitu ya para netizen gitu.
Jadi mereka awalnya memang underestimate terhadap debat yang ketiga ini.
Padahal pada saat debat pertama mereka tuh menunggu debat ketiga gitu loh.
Tapi kemarin sepanjang pagi sampai sore itu suasananya agak sepi.
Landai saja ya.
Biasanya itu sudah ada perang tagar dari pagi.
Ternyata perang tagar hanya ada dari satu kubu gitu.
Kubu yang kedua belum gitu.
Jadi kenapa ya kok sepi sekali gitu.
Nah, terus ketika masuk debat gitu, di awal debat kalau kita bisa lihat di grafik ya.
Jadi pukul 8 betul.
pukul delapan malam
Pukul 8 malam.
Terus kita lihat bahwa di grafik itu awalnya gitu netizen itu merespon misalnya terutama ke Pak Kiai Ma'ruf gitu ya.
Dengan isinya tuh harapan gitu ya.
Supaya nanti debatnya tuh lancar.
Kami ulama mendukung.
Jadi sangat normatif sekali untuk mendukung gitu kan terhadap Kiai Ma'ruf gitu.
Sementara kepada Sandiaga Uno kita tahu bahwa dia adalah salah satu figur yang media darling dan mediagenik selama ini untuk netizen.
Dia sudah punya satu pendukung yang fanatik lah di sana gitu.
Jadi mereka saling mendoakan gitu.
Nah, tapi pada saat pertama kali itu emosi yang muncul dan membesar itu adalah surprise gitu.
Kekagetan pertama adalah ketika ternyata Pak Jokowi datang di menit-menit terakhir gitu.
Kedua, mereka juga mempertanyakan ke Pak Prabowo ke mana gitu.
Itu adalah yang pertama gitu.
Sebenarnya gerakan itu terjadi ketika di segmen kedua dan segmen ketiga gitu.
Segmen pertama dan segmen kedua itu netizen masih fokus dengan urusan apa namanya harapan dan doa mereka terhadap itu gitu.
Nah, tapi ternyata seiring dengan perjalanan waktu gitu.
Yang awalnya Pak Kiai Ma'ruf itu biasa gitu ya.
Ya standar gitu, ternyata dia bisa memberikan jawaban-jawaban yang di luar ekspektasi netizen gitu.
Jadi netizen itu merasa bahwa debat ketiga kali ini tuh membuat mereka terhibur.
Tapi mereka juga merasa puas gitu dengan perhelatan kali ini gitu.
Karena di luar ekspektasi mereka gitu.
Dan tadi kalau di awal disebutkan bahwa ada isu yang sempat rame gitu.
Misalnya Ibu Liz, dan Ibu Liz itu kalau kita bisa lihat di
Data itu adalah yang menggerakkan isu.
Grafis emosi percakapan.
Grafiknya mohon ditampilkan teman-teman semua.
Ada emosi anticipation yang tiba-tiba tuh menurun dengan tajam dan membesar kepada Pak Sandiaga Uno gitu.
Nah, itu lihat tuh di mulai dari jam 21, 21, 21 itu kan kelihatan ada cekungan yang besar sekali yang ditujukan kepada Pak Sandiaga Uno.
Jadi secara jumlah percakapan memang cukup banyak ditujukan kepada.
Pak Sandi Uno, tapi waktu itu adalah karena munculnya akun Lis Sugiarti.
Dan jumlahnya cukup banyak dan mereka mempertanyakan gitu.
Dan ternyata netizen itu fokus ke arah si Ibu Liz ini gitu.
Nah, tapi apa yang terjadi?
Di situ selain anticipation, warna birunya juga kenceng gitu.
Jadi netizen pada malam itu juga sudah mempertanyakan apakah ini akun Ibu Liz asli atau enggak.
Nah, ternyata sampai tadi pagi itu situasinya terus berkembang gitu ya.
Sehingga ternyata ada yang menyatakan bahwa akun Ibu Liz itu palsu gitu.
Nah, inilah situasi yang terjadi di media sosial sekarang.
Kadang-kadang kita tidak pernah tahu gitu.
Sebenarnya yang benar itu informasinya yang mana gitu.
Dan di kalangan netizen pun seperti itu gitu.
Dan kalau tadi ditanya gitu, apa aja sih yang sampai malam itu rame dan menjadi pusat perbincangan gitu ya.
Kalau pada malam itu tuh ada terkait sama Dudi ya.
Oh, ini dunia usaha. Dudi gitu.
Terus kemudian ada infrastruktur langit, soal BPJS.
Itu adalah beberapa isu yang dia cukup kuat dan menarik perhatian gitu.
Terus juga 10 years challenge tadi juga gitu.
Kemudian juga terkait dengan apa namanya, isu-isu yang sifatnya menyentuh sisi emosional netizen gitu.
Nah, ini adalah percakapan.
Jadi memang ada perubahan gitu ya.
Kalau Pak Ma'ruf itu sebelum debat itu kita hitung gitu.
Kalau dibandingkan sama Sandiaga Uno kan tadi kan 30, 70 gitu.
Ternyata pada saat debat itu terjadi perubahan.
Di mana Pak Kiai Ma'ruf itu dia meningkat hingga 41% percakapan orang terhadap dia gitu.
Karena tadi kekagetan itu tadi gitu.
Nah, sama juga kalau Pak Maruf, dia diresponnya ternyata sama anak muda yang dia tadi kaget tadi kan gitu.
Jadi umur 18 sampai 25 itu ada 40,9% gitu.
Sementara biasanya Pak Maruf juga direspon di atas usia 35 tahun.
Tapi justru pas debat ini lebih sedikit.
Anak-anak muda yang lebih banyak merespon malahan ya.
Sekali gitu.
Ini dari Pak Maruf, coba kita lihat beralih ke Sandiaga Uno.
Pak Sandiaga Uno.
Ya, Pak Sandiaga Uno pun demikian juga.
Jadi dia juga direspon dengan anak muda umur 18.
Jadi yang nonton itu ternyata yang banyak merespon tuh anak-anak pemilih pemula ya.
Oleh karena itu kenapa mereka
Kelihatan sekali gitu.
Apa isu-isu yang menjadi percakapan pada malam itu?
Nah, dia lebih tinggi yang 18 sampai 25 tahun.

Persen lah ya.
Jadi sebenarnya berimbang sih antara dua pihak tersebut gitu.
Nah, jadi kalau sampai tadi malam itu misalnya isu yang paling banyak diomongin adalah soal infrastruktur langit.
Sampai 10.000 percakapan gitu.
Kemudian soal misalnya Ibu Liz ada 8.500 percakapan.
Soal BPJS gitu ada 12.000 percakapan gitu.
Jadi itu adalah beberapa isu yang apa namanya menjadi perhatian.
Selain juga soal UN.
Yang UN yang akan dihapuskan.
Terus juga 10 Years Challenge gitu.
Nah, seperti itu.
Nah, Mbak Tika, tadi kan kita bicara tentang ini mostly bahwa publik itu kaget ya.
Dengan debat yang disuguhkan dalam artian yang positif.
Mereka melihat bahwa ternyata debat cawapres ini cukup menarik untuk diikuti.
Tetapi nanti ingin kita tanyakan juga yang dirasa kurang oleh netizen itu seperti apa.
Nanti kita akan coba bahas setelah jeda ya.
Pemirsa tetap bersama kami di Good Morning.
Masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, tadi kita sama-sama bicarakan bahwa debat semalam itu diapresiasi cukup positif ya oleh publik netizen.
Kebanyakan mereka surprise dengan debat yang disuguhkan.
Nah, tadi Mbak Tika sudah mengutarakan hal-hal yang diapresiasi positif oleh masing-masing kandidat.
Tetapi netizen berpendapat ada yang merasa kecewa tidak dengan kedua pasangan ini.
Misalnya kalaupun ada itu topiknya tentang apa?

Jadi sebenarnya ada emotion yang dimunculkan itu adalah ditujukan yang negatif.
Yang pertama misalnya untuk Kiai Ma'ruf adalah dia dikatakan bahwa data yang disampaikan tentang pengangguran itu salah gitu.
Sementara yang ditujukan kepada Pak Sandiaga Uno kan yang negatifnya awalnya soal Ibu Liz itu.
Kan. Ya, kedua adalah terkait dengan data Pak Sandiaga, sebaiknya Anda berhati-hati dengan data.
Nah, seperti itu.
Jadi memang isunya.
Terkait dengan data gitu loh.
Jadi karena kan sekarang semuanya sudah bisa dicek and recheck gitu kan.
Dan kemudian juga ada fakta di beberapa teman-teman wartawan juga sudah melakukan itu gitu.
Dan ternyata masalah data itu menjadi sesuatu yang sangat fokus untuk netizen.
Artinya sebetulnya publik itu menantikan sekali ya data yang valid, data yang akurat.
Betul sekali gitu.
Nah, sebenarnya kita kelihatan sekali sih gitu.
Kalau di debat sebelumnya kan ada yang bicara Pak Jokowi misalnya.
Bicara datanya cukup banyak kan gitu.
Nah, ternyata di
Debat ketiga kali ini tuh membaca datanya lebih sedikit gitu.
Dan lebih umum gitu.
Jadi tidak lagi sangat detail.
Dan itu mungkin menjadi salah satu apa namanya?
Tekanan kepada dua pihak ini menjadi lebih sedikit gitu ya.
Karena masyarakat kayaknya udah antisipasi itu tadi ya.
Karena mereka juga ingin mendengarkan soal itu.
Tapi kalau soal perbandingannya positif negatif antara Kiai Ma'ruf sama Sandi seperti apa?
Nah, sebenarnya kalau kita lihat ya.
Dari percakapan emotion gitu ya.
Percakapan emotion yang negatif itu terhadap kedua kandidat itu relatif minim gitu.
Nah, ini tuh yang menarik karena apa?
Ternyata masing-masing netizen itu dia memiliki satu apa namanya referensi tersendiri gitu. Referensi sendiri begitu ya.
Jadi kita tahu bahwa ketika bicara tentang pilpres gitu ya.
Ada, kalau saya sebut, ada sentuhan rasional dan ada sentuhan emosional yang muncul di debat ketiga gitu.

Tersebut gitu. Jadi para pendukung Kiai Ma'ruf gitu dia juga.
Dengan Barangkali itu bisa dilihat dari hashtag yang muncul barangkali ya, Mbak ya. dari Hashtagnya betul itu Wapresku Kiai. Nah, ini ada.
Hashtag terhadap Pak Kiai Ma'ruf ya. Dan kita lihat.
Yang ditujukan kepada Pak Kiai itu trust dan anticipationnya gede.
Itu sampai tadi pagi juga masih besar.
Ada 140 ribu percakapan soal hashtag ini gitu.
Jadi memang kalau Pak Kiai ini memang netizen ataupun masyarakat ya sudah fokus ke data.
Fokus ke fakta-fakta yang kemudian dijelaskan oleh PKI. Kalau
Dan mereka kaget karena ternyata Pak Kiai itu bisa membeberkan data dengan detail gitu loh.
Dan dengan baik gitu.
Ya, lebih intinya sih bisa bicara begitu.
Karena kan mereka agak punya apa namanya kekhawatiran ya dari yang pertama.
Sepertinya mereka agak underestimate gitu.
Jadi kita lihat bahwa trust yang besar itu sebenarnya itu ada perubahan wacana gitu.
Jadi perubahan wacana yang pertama bagaimana netizen itu berdoa gitu ya.
Harapan dan keyakinan.
Keyakinan dari para pesantren ulama di Indonesia terhadap Kiai Ma'ruf gitu.
Tapi ternyata di segmen ketiga itu ada perubahan bagaimana kata-kata yang ditujukan kepada Kiai Ma'ruf itu berubah gitu.
Jadi mereka mengatakan bahwa.
Nah, kaget kan lihat situasi Kiai Ma'ruf, ternyata speech-nya oke banget.
Kalau dibandingkan dengan Pak Sandi seperti apa?
Pak Sandiaga Uno lebih menarik juga.
Karena Pak Sandi itu dia berhasil mencuri perhatian netizen dan milenial kan.
Beberapa pilihan katanya, beberapa isu yang dibawakan soal pengangguran.
Soal apa namanya industri 4.0 dan lain-lain.
Itu kan sesuatu yang dekat dengan mereka gitu.
Nah, itu yang membuat sebenarnya di debat kemarin itu ada hashtag yang muncul dan besar sekali adalah.
Apa namanya? Wapres handal generasi milenial.
Kemudian juga bersaing dengan Pak Ma'ruf yang dianggap sebagai berpengalaman.
Dan bijaksana gitu.
Jadi isu-isu milenial itu memang ditujukan kepada Pak Sandiaga Uno dan kita lihat tadi juga seperti itu gitu.
Tapi kalau masalah trustnya di sini lebih kecil ya dibanding Pak Kiai ya.
Kalau Pak Sandiaga Uno itu anticipation kan gitu.
Anticipation itu isinya adalah tadi harapan, kemudian kewaspadaan soal data.
Dan salah satu yang menggerakkan adalah kemarin yang kasus Ibu Liz gitu.
Kemudian juga terkait dengan BPJS gitu.
Kemudian soal pengangguran.
Itu kan isu-isu yang banyak dibawa oleh Sandiaga Uno.
Dan netizen itu berharap bahwa apa yang disampaikan Sandiaga Uno semoga akan.
Lalu ada muncul juga emosi joy, itu maksudnya gimana tuh, Mbak?
Joy itu dia.
Jadi dua-duanya tuh muncul emosi joy gitu.
Jadi joy kepada Kiai Ma'ruf yang berhasil gitu ya.
Membuat mereka tuh merasa puas gitu.
Dan sama seperti juga Joy yang ditujukan kepada Sandiaga Uno gitu.
Jadi Sandiaga Uno dengan karakternya yang santun.
Dia tidak menyerang Kiai Ma'ruf.
Itu menjadi salah satu perhatian netizen gitu.
Mereka seneng gitu.
Dan Sandi juga bisa menjawab.
Jadi setiap kali di debat kemarin itu berlangsung dengan sangat baik gitu.
Walaupun ada misalnya ada serangan.
Fokus sama fokus gitu ada gak di net?
Ya, seperti itu gitu.
Nah, salah fokusnya tuh menarik ya.
Jadi itu ada emosi marah tuh.
Kita mikirnya bahwa itu adalah emosi marah yang ditujukan kepada Sandiaga Uno.
Ternyata tidak gitu.
Jadi emosi marah itu terjadi di akhir debat.
Dan netizen itu salah fokus karena dia bilang.
Sandiaga Uno itu membenerin kancing aja gila gitu loh.
Ganteng banget gitu.
Jadi memang Oh, ganteng banget.
Jadi isu soal bahwa Sandi ganteng, Sandi santun gitu.
Itu adalah salah satu isu yang memang ditujukan kepada Pak Sandiaga Uno gitu.
Jadi secara overall Mbak Tika melihat bahwa debat cawapres yang ketiga ini positif lah begitu.
Dan kita lihat sebenarnya kalau dilihat.
Dan mereka juga terhadap dua sisi itu gitu.
Ini menarik sekali ya jadinya ya.
Satu berwibawa, yang satu lagi apa.
Namanya ganteng gitu ya.
Nah, itu dia.
Tapi yang paling penting juga banyak netizen yang sudah mulai mengetahui topiknya gitu kan.
Bukan lagi masalah perdebatan yang muncul sebelum debat-debat itu biasanya kan gitu ya.
Ya, mudah-mudahan betul-betul bisa menjadi referensi untuk Anda semuanya dalam memilih nanti ya.
Ketika pada saatnya waktu Anda untuk memilih.
Jangan sampai tidak memilih.
Nanti ada debat lagi tanggal 30 Maret untuk pasangan Capres-Cawapres.
Terima kasih Mbak Tika sudah hadir di Good Morning. Usai jeda.
Kita akan bawa Anda untuk melihat film Warkop DKI Reborn yang kembali dibuat.
Kali ini seluruh pemainnya diganti dalam film Warkop DKI Reborn 3 dan
Ya, saat lagi tetap bersama kami.